Warga Jakarta harus bersiap mencetak ulang KTP elektronik setelah Jakarta tak lagi menjadi ibu kota di tahun 2024 nanti.
Status Jakarta sebagai ibu kota akan dicabut seiring dengan pemindahan ibu kota ke ibu kota Nusantara.
Dalam keterangan tertulis kepada cnnindonesia.com,
Kepala Disdukcapil Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Budi Awaludin menyatakan,
Warga Jakarta harus mencetak ulang kartu tanda penduduk elektronik setelah status Jakarta berubah dari daerah khusus ibu kota DKI Jakarta menjadi daerah khusus Jakarta atau DKJ.
Ia memperkirakan kebutuhan belangko di Jakarta mencapai 8 juta pada 2000.
Untuk itu, Dirjen Disdukcapil akan bersurat ke PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi agar melakukan hibah belangko KTP.
Sebanyak 3 juta keping untuk
Budi berharap Komisi A DPRD DKI Jakarta juga bisa menyetujui anggaran tinta untuk pencetakan iKTP massal tersebut.